Jaringan Aktivis Indonesia atau Jarak Indonesia melaporkan anggota DPR RI Andre Rosiade ke Bareskrim Mabes Polri.
Ia dilaporkan dengan dugaan ada kesengajaan melakukan kejahatan dalam proses penggerbekan pekerja seks komersil di Padang, Sumatera Barat.
Anggota DPR RI fraksi Gerindra Andre Rosiade dilaporkan ke Bareskrim Polri.
Atas dugaan turut serta membantu tindak pidana perdagangan orang atau TPPO dalam kasus penggerbekan pekerja seks berinisial NN di Padang, Sumatera Barat.
Jarak Indonesia, penanggung jawab pelapor Doni Manurung menilai tindakan Andre Rosiade telah melanggar beberapa pasal, salah satunya pasal 56 KUHP.
Doni dan pihaknya meminta Polri juga menangkap Bimo Nurrahman yang diduga sebagai orang suruhan Andre dan terlibat dalam pemesanan Hotel Kriat Padang, Sumatera Barat.
Rencananya Jarak Indonesia akan mengajak Komnas Perempuan untuk ikut bersuara dan membawa kasus ini ke MKD DPR RI untuk proses selanjutnya.
Beberapa pasal-pasal yang dilanggar oleh Andre Rosiade ya. Pertama, pasal
56 KUHP. Ya kan?
Pasal 56 KUHP.
Pasal 296 KUHP, pasal 310, terus pasal 27 ayat 3 Undang-Undang ITE.
Nah, itulah ada beberapa pasal-pasal yang bisa diindikasikan untuk dibuat dipidanakan Andre Rosiade sebagai dasar hukumnya.